Sementara Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan menyatakan gugatan ke MK diajukan karena ada banyak permasalahan dalam proses pemilu yang harus dikoreksi.
Menurut Anies, prosesnya bermasalah, maka hasilnya juga bermasalah.
Proses dan hasil sama-sama penting.
Karena proses yang benar akan memberikan hasil yang benar pula.
Dan bila ada proses yang bermasalah, maka hasilnya bermasalah pula.
Jadi kita ingin menegaskan kepada semua bahwa apa yang kita alami, kita saksikan, dan disaksikan oleh begitu banyak.
Media pun menyaksikan, publik pun menyaksikan.
Dari mulai aspek kebijakan, kebijakan nih, aturan sampai eksekusi ada banyak di situ problem.
Nah, kita ingin agar itu semua dikoreksi.
Supaya kejadian seperti ini tidak berulang lagi.
Dan tadi malam saya sampaikan supaya tidak berulang lagi.
Sementara itu, Partai Gerindra memastikan pasangan calon Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka siap menghadapi gugatan pemilu di MK.
Sekjen Gerindra Ahmad Muzani mengaku menghormati proses hukum yang bakal bergulir di MK.
Namun Muzani meyakini gugatan pemilu akan kalah karena bukti yang tidak akurat.
Yang tidak akurat dan akurasi yang tidak pas. Karena itu kami akan memperkuat atas apa yang akan diputuskan oleh KPU pada malam hari ini berkaitan dengan keputusan Pilpres.